Langkah satu-satunya wakil Indonesia dari sektor ganda campuran Rinov Rivaldy, Pitha Mentari akhirnya terhenti pada babak perempat final Indonesia Open 2000.
Rinov Pita menyerah terhadap unggulan kedua asal Jepang, Yuta Watanabe Arisha Higashino.
Pada game pembuka, tim ganda campuran asal Jepang yang juga menjadi juara All England 2022 ini langsung tampil agresif dan memegang kendali permainan.
Usaha Rinov Pita keluar dari tekanan pun gagal hingga akhirnya Watanabe Higashino menutup game pertama dengan kemenangan 21.
Pada game kedua, Rinov Pita mencoba bangkit dan berusaha memaksakan pertandingan diselesaikan lewat rubber game.
Namun saat skor ketat 18-20, smash keras dari Watanabe hasil bola pengembalian yang tanggung dari Rinov.
Membuat pemain ganda Jepang ini memastikan satu tempat pada babak semifinal.
Dengan kemenangan 21-18 pada game kedua.
Pada babak semifinal, Watanabe Higashino akan bertemu dengan tim ganda campuran runner-up Indonesia Master 2021 asal Hong Kong, Tang Chun Man, Si Ying Suet.
Kalau ditanya perasaannya pasti sedih, kecewa juga karena terutama saya dari set pertama sampai set kedua pun nggak bisa keluar dari tekanan.
Saya merasa.
Saya tidak bermain dengan baiklah hari ini.
Gitu. Kita di sini masih memberikan yang terbaik untuk Indonesia.
Mungkin kalau dari kacamata orang lain prestasi kita buruk, temen.
Kalau dari kita sendiri, kita udah kasih hasil yang terbaik.